Gara-gara balon udara jatuh, atap sebuah masjid di Desa Sekarjati Ngawi jebol dan rusak parah.
Tradisi lepas balon udara sendiri sempat dikritik Kementerian Perhubungan karena dapat membahayakan penerbangan udara.
Beginilah kondisi atap Masjid Jamiatul Mutakin, Desa Sekarjati, Kabupaten Ngawi,
Sesaat setelah tertimpa balon udara yang jatuh dan terbakar Selasa sore.
Akibat kejadian ini, masjid mengalami kerusakan cukup parah di mana atap jebol selebar 1,5 meter.
Peristiwa diketahui pertama kali oleh seorang warga yang melihat adanya kobaran api di atas atap masjid.
Setelah diperiksa, kobaran api berasal dari sebuah balon yang tak diketahui dari mana asalnya.
Setelah dipadamkan, warga juga dikejutkan dengan adanya ratusan petasan terikat bersama kerangka balon.
Awalnya saya datang dari selatan, pas sepeda motor Pak, ke sini. Terus saya mendengar suara meledak kretek dari atas itu dan jatuh itu. Dan saya langsung spontan lihat ada apinya, langsung mengambil selang ini dan saya semprotkan airnya.
Sebelumnya, tradisi menerbangkan balon udara untuk menyambut 1 Syawal di sejumlah daerah mendapat kritik dari Kementerian Perhubungan.
Selain membahayakan penerbangan udara, balon udara juga tidak terkontrol dan tidak dapat dideteksi oleh radar.
Kemenhub meminta warga berhati-hati menerbangkan balon udara.
Pasalnya jika tertabrak pesawat udara.
Bisa menimbulkan ledakan karena di dalam balon masih terdapat gas yang tersisa. Inam Tohari, Ngawi.